Terima kasih Anda masih bersama kami.
Senilai 270 miliar rupiah kepada Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Ditolak oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya Senin siang.
Hakim menilai gugatan tersebut tidak tepat diajukan sebagai gugatan perdata.
Atas putusan ini, warga Surabaya pun sujud syukur.
Fotone, fotone.
Sejumlah elemen masyarakat yang mengawal sidang putusan gugatan class action.
Warga eks lokalisasi Doli di Pengadilan Negeri Surabaya ini.
Langsung sujud syukur begitu mendengar Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Menolak gugatan tersebut.
Beberapa di antara mereka bahkan ada yang meneteskan air mata.
Karena terharu dengan putusan hakim.
Hakim menilai gugatan ini tidak memenuhi syarat.
Karena kasus ini seharusnya masuk ke ranah Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN.
Selain itu, tuntutan adanya dugaan kriminalisasi.
Selama proses penutupan Doli juga dinyatakan tidak sah.
Para pengunjuk rasa pun bersyukur karena gugatan tersebut ditolak.
Karena jika dimenangkan akan mempengaruhi pemberantasan kawasan hitam di Surabaya.
Ini kan konsistennya dari Banser, dari Ansor, dari GUIP, dari warga ekslokalisasi.
Ya, umat Islam tidak ada setuju adanya kemunculan kemaksiatan.
Sementara kuasa hukum.
Penggugat menyatakan pertimbangan majelis hakim dinilai tidak logis.
Karena gugatan ini telah memenuhi syarat.
Yakni yang mengajukan gugatan adalah warga Jarak Doli yang terdampak.
Gugatan kami selama 2 bulan kenapa dihentikan hari ini?
Ada proses yang kesengajaan.
Dan kenapa tidak dihentikan mulai awal?
Ini adalah bukti kegagalan Pengadilan Negeri Surabaya.
Yang saat ini tidak peduli rakyat kecil.
Sebelumnya aksi demo sempat memanas karena kedua kubu saling berhadapan.
Masa yang menonton gugatan didominasi para mantan pekerja seks komersial.
Dan warga terdampak ekslokalisasi Doli.
Sedangkan kubu penentang gugatan didominasi warga NU.
Dan berbagai elemen masyarakat Surabaya.
Untuk mengantisipasi kerusuhan, sejumlah personil polisi diterjunkan.